Sekretaris Jenderal Dewan Perwakilan Rakyat Winantu Ningtyastiti menjalani pemeriksaan sebagai saksi di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ia diperiksa sebagai saksi kasus korupsi infrastruktur di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Winantu Ningtyas Titi datang ke KPK pada pukul 10.30 untuk menjalani pemeriksaan.
Ia diminta keterangan seputar kasus korupsi yang terjadi di Kementerian PUPR yang telah menjerat beberapa koleganya di DPR.
Seperti Damayanti Wisnu Putranti dan Budi Suprianto.
Winantuningtyastiti akan diperiksa sebagai saksi atas Budi Suprianto, anggota DPR dari fraksi Golkar yang ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada Maret lalu.
Budi diduga menerima hadiah dari Chief Executive Officer PT Windu Tunggal Utama Abdul Khoir agar memperoleh proyek di Kementerian PUPR.